Di Jakarta, sebagian besar pasien varian Omikron dirawat di RSDC Wisma Atlet Kemayoran dan RSPI Sulianti Saroso.
Meski kasusnya terus meningkat, temuan sejauh ini menunjukkan gejala yang dialami pasien Omikron tergolong ringan.
Berdasarkan data Koordinator Humas RSDC Wisma Atlet Kemayoran, per Kamis pagi ada 1.304 pasien COVID-19.
Pasien di antaranya terkonfirmasi positif COVID-19 varian Omicron setelah melalui pemeriksaan whole genome sequencing.
Total kasus Omikron yang sudah dirawat di Wisma Atlet ada 100.
Lalu pasien yang dinyatakan pulang dalam keadaan sembuh ada 41 orang.
Saat ini dirawat 136 dan mereka adalah berasal dari repatriasi.
Dari Saudi Arabia ada perjalanan dari Saudi Arabia ada 40, perjalanan dari Turki ada 38, perjalanan dari Malaysia ada 12, dan perjalanan dari Amerika Serikat ada 11, dan dari Uni Emirat Arab ada 10 lain-lainnya.
Dari negara lain jumlahnya sekitar di bawah 10.
Sementara pasien Omikron lainnya dirawat di Rumah Sakit Penyakit Infeksi Sulianti Saroso.
Menurut Direktur RSPI Sulianti Saroso,
Muhammad Syahril pada Kamis siang sejak ditemukannya kasus Omikron di Jakarta.
Pihaknya sudah merawat sebanyak 54 pasien yang mayoritas merupakan pelaku perjalanan luar negeri.
Terdiri dari warga negara Indonesia maupun warga negara asing.
Sebanyak 28 pasien masih dirawat, sementara 19 orang lainnya sudah dinyatakan sembuh.
Jadi sampai hari ini total pasien Omikron yang konfirmasi.
Itu sebanyak 50.
Kemudian 19-nya, ya, 19-nya itu sudah sembuh pulang.
Yang masih dirawat sekarang ini adalah 28 orang.
Sedangkan yang menunggu hasil WGS-nya itu ada 25 orang.
Sementara para pelaku perjalanan luar negeri, baik warga asing maupun warga Indonesia yang tiba di Indonesia,
Mulai saat ini diwajibkan menggunakan aplikasi monitoring karantina presisi.
Aplikasi tersebut digunakan sejak mendarat di Bandara Soekarno-Hatta hingga masa karantina selesai.
Hal ini dilakukan untuk memperketat pengawasan bagi para pelaku perjalanan dari luar negeri yang melakukan karantina.
Karena sebagian besar kasus yang terjadi saat ini berasal dari import case atau berasal dari luar negeri.
Saat ini adalah kemudian bagaimana menguatkan agar pelaksanaan karantina.
Khususnya terhadap 9 pos PPLN, pos PLBP, dan pos lintas batas yang saat ini.
Kalau tidak kita awasi secara ketat, tentunya akan terdampak karena sebagian besar.
Dari kasus yang terjadi saat ini berasal dari import case atau berasal dari luar.
Hanya kurang lebih 15 saat ini yang terkonfirmasi terjadi karena transmisi lokal.
Sehingga kita tentunya harus lebih memperkuat.
Kali ini kita meluncurkan aplikasi sebagai bagian upaya untuk memperkuat pengawasan.
Petugas dapat mengetahui hasil tes PCR, masa karantina, hingga lokasi detail para pelaku karantina.
Jika nantinya ada pelaku karantina yang berada 200 meter di luar lokasi karantina,
Petugas akan langsung menjemput dan mengembalikan pelaku karantina ke hotel karantina atau Wisma Atlet.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Pemerintah melalui Satgas Penanganan COVID-19 kembali menerapkan aturan baru bagi para pelaku perjalanan luar negeri.
Mulai dari menutup pintu masuk bagi warga negara asing dari 14 negara yang

Hingga pejabat Indonesia wajib karantina saat pulang dari perjalanan dinas luar negeri.
Hal itu tertuang dalam surat edaran nomor 1 tahun 2022 yang berlaku efektif mulai 7 Januari.
Sampai dengan waktu yang belum ditentukan.
Kebijakan ini dibuat sebagai bentuk antisipasi penyebaran virus COVID-19 varian baru Omikron.
Beberapa poin yang tertera dalam surat edaran tersebut di antaranya.
Pejabat Indonesia wajib karantina saat tiba dari perjalanan dinas luar negeri.
Mereka dapat memilih tempat karantina antara di hotel.
Hotel yang telah ditentukan oleh pemerintah atau di Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta Pusat.
Selain itu, pemerintah Indonesia menutup sementara masuknya warga negara asing.
Baik secara langsung ataupun transit dari 14 negara yang telah terkonfirmasi adanya varian Omicron.